Itu dia, udah kondisinya panas, belum lagi tanggal tua, belum lagi kita ini udah hari.
Senin sampai Jumat kerja terus begitu kan, belum ada apa namanya ya. Gerah ya rasanya ya.
Beban pekerjaan segala

Enggak juga sih, tapi memang karena kondisinya semakin panas ini membuat kita jadi terstimulus untuk semakin emosi.
Nah, terlebih ditambah lagi perasaan juga ya. Mungkin kalau misalnya Anissa pagi perasaannya lagi galau-galau gimana gitu.
Ini tentunya membuat semakin marah gitu.
Mau malam mingguan tapi ada bayi di rumah, nggak bisa kan? Mungkin bisa coba ke sini ya.
Ya, ini salah satu cara melepaskan stres ini adalah menghancurkan barang-barang. Tapi jangan barang-barang yang ada di rumah juga.
Di Jakarta ada tempat khusus untuk melakukan ini.
Betul, tapi yang jadi pertanyaan, apakah cara ini efektif secara psikologis?
Daniar Ahri punya liputannya untuk Anda.
Siap beraksi ya. Berangkat ke kantor jalannya macet, belum lagi pas sampai kantor kerja ada numpuk, aduh bikin stres ya.
Saya butuh hiburan, tapi gak mau yang biasa. Jalan.
Pada dasarnya, setiap individu punya cara sendiri untuk menghilangkan stres.
Melampiaskannya dengan menghancurkan benda-benda seperti yang saya coba saat ini merupakan salah satunya.
Semua tetap terkendali loh.
Menghancurkan barang dilakukan di ruangan khusus seluas 3 x 5 meter.
Tersedia botol hingga TV bekas untuk dihancurkan.
Semua kegiatan diamati petugas lewat kamera pemantau.
Lalu apakah cara ini efektif untuk meluapkan stres?
Ya, seperti misalnya ada yang suka flying fox, dengan teriak mereka bisa menyalurkan semua kegeramannya.
Kemudian dia pulih secara psikisnya, bukan masalahnya selesai.
Tapi dengan demikian dia.
Lebih tenang, maka dia bisa menyelesaikan masalah dengan lebih baik.
Makanya ada terapi teriak, ada terapi mungkin menghancurkan sesuatu atau merobek sesuatu.
Itu boleh-boleh saja.
Walaupun belum tentu semua orang efektif melakukannya.
Sangar banget ya.
Dan tenang aja, meskipun di sini banyak banget pecahan kaca dari botol-botol yang kita hancurkan.
Kita tetap aman karena saya
Menggunakan wear pack, terus kita dikasih helm, kacamata, goggle, terus masker.
Dan sarung tangannya juga dua lapis plus ini.
Sepatu boots plastik supaya pecahan kacanya nggak masuk ke kaki kita.
Tempat rekreasi berkonsep rage room atau ruang amuk ini sebetulnya sudah lama dikenal di beberapa negara.
Pengunjung datang untuk menyalurkan kemarahan yang timbul akibat urusan percintaan, pekerjaan, atau bahkan isu politik.
Seperti yang sempat dirasakan masyarakat Amerika Serikat pasca pemilu.
2016. Ternyata ya 15 menit yang melelahkan, tapi nggak apa-apa.
Yang penting terlampiaskan stresnya.
Kan Anda pasti tahu kalau stres tidak diluapkan itu bisa jadi penyakit.
Hipertensi, gangguan kejiwaan, atau bahkan depresi.
Bagaimana? Anda tertarik?
Daniar Ahri, Nugraha Endrianto, Jakarta.